Di sini itu tempat saya dan semua orang yang ada di sini itu orang-orang.
Saya dan Kang Gustaf yang
Sudah dari tadi pergi. Ya Allah, Kang Gustaf. Dewi. Dewi. Dewi, kamu nggak usah khawatir. Saya nggak
Jos, nggak Nonila pada musuhin gue semua.
हाँ। Kok baru pulang sekarang sih?
Semalaman Dewi nungguin Akang.
Mau minta penjelasan dari aku.
Akang. Kenapa sih depan Mbak Lila Akang bilang kalau Dewi itu adiknya Akang?
Ya ampun, Wi. Akang nih mesti jelasin berapa.
Kali sih sama kamu?
Akang udah pernah
Bilang kalau Akang diterima kerja tempat Nonila.
Karena Akang belum kawin.
Dan belum ada rencana kawin. Kalau
Kita ini tunangan bisa.
Akang dipecat.
Kalian kan cuma ngandelin gaji Akang.
Doang. Gimana sih kamu dikasih tahu gitu?
Aja nggak ngerti-ngerti.
Ya tapi Kang, Dewi kan kenal sama Nonlila.
Kan gak enak kalau ketahuan bohong.
Itu baiknya sama kamu doang.
Karena kamu nggak kerja sama dia.
Sama Akang mah belum tentu.
Udah, Akang nggak mau ambil resiko.
Pokoknya gini aja, Wi.
Akang akan kasih tahu ke seluruh dunia.
Kalau Akang tuh punya tunangan secantik kamu.
Ini yang dinamakan.
Ya udah, Dewi percaya sama Akang.
Tapi Akang nggak akan nipu Dewi lagi kan?
Sebenarnya kesempatan kamu itu sudah habis, Gustaf.
Saya akan memberikan satu kali lagi kesempatan untuk kamu.
Membawa Dewi ke hadapan saya.
Kalau sampai kamu bohong, Gusti.
Sekarang Akang mau ngajak Dewi kencan.
Kemarin kan batal kencan kita.
Ya udah sekarang kamu siap-siap ya.
Eh, jangan lupa.
Dandan yang cantik.
terima kasih gustaf
terima kasih gustaf
terima kasih gustaf
Ini emang udah buka?
Kok masih sepi?
Udah tenang aja.
Kafe ini yang punya temen Akang.
Jadi Akang bisa kapan aja datang, boleh.
Malah udah siapin tempat khusus.
Buat kita berdua.
Biar lebih romantis.
Akang hebat ya.
Bisa pesan tempat khusus segala.
Ah, udah yuk.
Ini ruangan VIP-nya.
Bagus ya, Kang?
Ya, duduk ya.
Ntar makanannya mana?
Ya nanti pelayannya kan belum datang.
Oh, jadi kita tunggu aja.
Akang tinggal ke toilet sebentar ya.
Tapi jangan lama-lama ya, Kang.
Terakhir kita ketemu waktu kamu nolongin saya.
Kamu masih ingat?
Kamu makin kelihatan cantik ya.
Dewi, kamu jangan buru-buru.
Percuma kamu teriak-teriak, Wi.
Di sini itu tempat saya.
Dan semua orang yang ada di sini itu orang-orang saya.
Dan Kang Gustaf yang kamu cari sudah dari tadi pergi.
Ya Allah, Kang Gustaf.
Kamu gak usah khawatir.
Saya nggak akan nyakitin kamu.
Sudah lama sekali, Wi.
Saya tidak menginginkan sesuatu sebesar saya menginginkan kamu.
Semakin saya perhatikan kamu, kamu semakin cantik.
Jangan gelap, Ma.
Tata.
ingat istri sama anak di rumah

Kalau ngeliat.
Bapak seperti ini.
Assalamualaikum. Dewi mana? Katanya pergi sama kamu.
Kang.
Tenang aja Dewi, nggak ke mana-mana kok.
Tadi Akang ketemu sama bosnya Dewi yang penjual jamu itu, Bu.
Katanya bosnya minta tolong untuk diantarin jamunya ke langganannya.
Gustaf capek, ngantuk, semalam belum tidur.
Saya percaya semua orang ada kelembutan di hatinya, Pak.
Pasti ada kebaikan.
Saya juga percaya kalau Bapak punya kebaikan, biarpun cuma setitik.
Jangan sampai perbuatan seperti ini menghapus satu titik kebaikan itu, Pak.
Tolol kalian semua.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kalian harus ganti semua kerugian yang kalian sebabkan.
Pa, tiap orang pasti punya kesalahan.
Mama percaya, Papa walaupun keras, tapi sebenarnya hati Papa lembut.
Mama tahu itu.
Maafkanlah mereka, Pa.
Kalaupun Papa nggak mau, anggap aja itu Papa melakukan untuk Mama.
Buktikan kalau di hati Papa sebenarnya masih ada rasa kebaikan.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Mama bangga sekali sama Papa.
Ma, Papa mohon, jangan tinggalkan aku ya.
Cuma Mama yang bisa meredam semua kekerasan yang ada di hati aku.
Tapi satu-satunya orang yang bisa meredam kekerasanku sudah pergi selama-lamanya meninggalkan aku.
dari sekarang kita bisa berdua
Istri saya pasti akan sedih kalau saya melakukan ini sama kamu.
Kamu boleh pergi sekarang.
Kau pergi sekarang.
Sebelum saya berubah pikiran.
Saya boleh pergi, Pak?
Terima kasih, Pak.
Semoga Allah membalas kebaikan Bapak.